Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Nama kelompok ISIS-K, afiliasi ISIS di Afghanistan.
Terus menjadi sorotan dunia dan semakin memicu kekhawatiran.
Terutama setelah mengklaim mendalangi bom bunuh diri mematikan.
Yang menewaskan puluhan orang di Bandara Kabul pada Kamis 26 Agustus lalu.
Lantas, siapakah sebenarnya ISIS-K? ISIS di Khorasan.
ISIS di Timur Tengah dengan pimpinan Abu Bakar al-Baghdadi. Nama kelompok ini berasal dari terminologinya untuk wilayah yang mencakup Afghanistan dan Pakistan atau Khorasan. ISIS-K berdiri tidak lama setelah ISIS mendeklarasikan kekhalifaannya di Irak dan Suriah pada 2014 lalu. Selanjutnya, pejabat intelijen Amerika Serikat pun mengatakan
Keanggotaan ISIS K terdiri dari anggota ISIS veteran.
Yang berasal dari Suriah dan pejuang teroris lain.
Termasuk beberapa anggota Taliban Pakistan hingga milisi di Afghanistan.
Hingga 15 operasi utama mereka dilakukan di Afghanistan.
Dan Dewan Keamanan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Memperkirakan jumlah personil dari ISIS-K adalah sekitar 500 orang.
Mereka juga disebut berasal.
Aliran Islam Sunni garis keras.
Meskipun ISIS termasuk ISIS-K dan Taliban ini sama-sama beraliran Islam Sunni garis keras.
Namun kedua kelompok ini jauh dari kata akur.
ISIS dan Taliban memiliki prinsip visi misi yang ternyata jauh berbeda.
Mulai dari hal-hal kecil soal penafsiran agama hingga strategi kelompok.
Di mana kedua kelompok itu sama-sama mengklaim sebagai kelompok.
Yang merepresentasikan jihad Islam.
Dari perbedaan dan persaingan itulah.
Keduanya saling bermusuhan dan pernah terlibat pertempuran berdarah sekitar 2019 lalu.
ISIS bahkan tidak senang dengan kemenangan Taliban di Afghanistan.